Ibu hamil di usia kehamilan 37 minggu mengikuti tes swab gratis yang digelar pemerintah Kota Surabaya sejak Selasa pagi di Gelora Pancasila. Meski sebagian dibayangi ketakutan, para ibu hamil ini tetap mengikuti prosedur tes. Apalagi tes swab menjadi salah satu persyaratan sebelum melakukan persalinan. Ibu hamil yang dinyatakan positif COVID-19 akan ditempatkan di 9 rumah sakit rujukan COVID-19 di Surabaya. Pemkot pun telah menyiapkan 6 rumah sakit untuk pasien beresiko tinggi dengan NICU level 3. Sementara ibu hamil non-COVID bisa bersalin di rumah sakit umum atau rumah sakit ibu dan anak. Takut sih, karena itu emang syaratnya buat apa? Hamil tua kan, jadi harus di swab itu tadi. Tapi setelah di swab nggak apa-apa. Pertama ragu sih, cuma kok ternyata cuma geli-geli aja ya udah. Kalau ragu sih enggak, karena itu kan sekarang sikonnya kan kayak gini, apakah kita positif, negatif itu kan penting. Jaga jarak Ibu, jangan menggerombol. Bapak-bapak yang di belakang monggo. Jaga jarak, jaga jarak ya. Berdasarkan data Dinas Kesehatan Surabaya,
Sampai dengan minggu pertama Juli 2022.
Jumlah kehamilan usia 37 mencapai 667 orang.
Dan kami kan mempunyai bidan kelurahan atau bikel.
Yang memegang masing-masing kelurahan.
Dan kalau misalnya ada ibu hamil nih yang belum berkunjung ke puskesmas,
Kami punya jejaring.
Ada rumah sakit swasta juga, ada klinik.
Tes swab dan pemetaan rumah sakit untuk ibu hamil penting dilakukan.
Selain untuk menyelamatkan ibu dan bayi,
Sehingga tidak terjadi keterlambatan pelayanan.
Juga agar tidak terjadi overload di rumah sakit tertentu.
Yang berdampak pada tenaga kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.